Sekilas, kendaraan ini mirip bentor ya.
Tapi jangan salah, ini adalah motor ambulans alias ambulans bike.
Kendaraan ini merupakan hasil karya 8 siswa berbagai jurusan otomotif SMK negeri.
Yang terletak di Jalan Basuki Rahmat, Kemuning, Palembang, Sumatera Selatan.
Seperti ambulans pada umumnya, ambulans bike dilengkapi peralatan kesehatan dan ranjang pasien di dalamnya.
Kapasitas kendaraan ini 3 orang dengan satu pengemudi, satu pasien, dan satu pendamping pasien.
Para siswa memanfaatkan barang bekas untuk merakit bagian ambulans.
Sementara motornya, mereka memanfaatkan barang inventaris kantor yang tidak terpakai.
Para siswa merakit ambulans baik selama 2 bulan didampingi guru pembimbing.
Mereka mengaku menghabiskan biaya 35 juta rupiah.
Kesulitan dalam pembuatan motor ambulan ini cuman rangkanya, be, sasis-sasisnya.
Dengan pembuatan platnya cuma apa? Ya ada kendala dikit.
Berkeinginan untuk membuat ambulan yang simple, yang perawatannya mudah dan biaya operasionalnya cukup ringan.
Saat ini ambulans baik telah digunakan.
Lingkungan sekitar sekolah.
Namun tidak menutup kemungkinan jika masyarakat membutuhkan bantuan angkutan ke rumah sakit.
Motor ambulans bike dioperasikan untuk umum.
Hanif Hairandi, Palembang, Sumatera Selatan.